Oke, menjelang akhir tahun kami akan kembali mengajak Anda untuk merayakan demokrasi.
Buka dengan makan-makan enak di warung seafood di sebelah kantor saya.
Tapi dengan memberi refleksi atas proses demokrasi satu tahun terakhir.
Sekaligus menaruh harapan bagaimana semestinya demokrasi Indonesia menghadapi musim semi.
Karena demokrasi bukan hanya persoalan prosedur pemilu atau cara bersuara.
Tapi juga bicara mengenai penegakan hukum serta perlindungan terhadap kebebasan dan juga HAM.
Untuk itu kita akan berdiskusi malam hari ini bersama para pegiat demokrasi.
Hukum dan HAM yang sudah ada di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik dari ICW.
Terima kasih Bang Donald.
Sama-sama, Mas.
Kemudian ada analis politik dari Universitas Indonesia, Mbak Sri Budi Eko Wardani.
Mbak Dhani, terima kasih.
Kemudian di ujung sana kita impor dari Sumatera Barat.
Ada Ferry Amsari, Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas.
Terima kasih Bang Ferry sudah datang.
Dan yang terakhir.
Ini politisi ya, tapi jangan terlalu banyak diserang nanti ya.
Karena beliau juga masih merintis partainya baru ikut pemilu tahun ini.
Ada Samar Ramani, Ketua DPP dari PSI.
Terima kasih Samara.
Kita akan bicara sebelum kita menatap hari depan apakah cerah ataupun tidak cerah.
Kita harus refleksi dulu apa yang terjadi di pemilu 2019.
Saya mau minta Mbak Dhani dulu deh, ladies first kalau bahasanya ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai pemilu 2019, Mbak.
Catatan paling penting dari segi.
Prosedural dulu deh. Kita sebelum bicara mengenai substansinya.
Siapa yang menang atau Anda happy atau tidak happy dengan yang menang gitu misalnya.
Tapi kita bicara prosedural, apa catatan Anda, Mbak?
Aduh, sebetulnya dari sisi prosedural itu kan pengalaman pemilu.
Berpemilu di Indonesia itu sudah sejak katakanlah 2004 ya.
Artinya apa namanya perubahan undang undang pemilu.
Kemudian diikuti dengan berbagai macam.
Apa namanya, di tataran prosedur yang lebih baik gitu.
Nah, saya menemukan memang ini di.
Aspek penyelenggaraan itu apa namanya.
Catatan yang utama adalah ini sepertinya sense untuk pemilu serentak ini belum.
Disampaikan secara baik kepada.
Apa namanya, penyelenggara sampai ke masyarakat gitu.
Jadi yang saya catatan paling penting adalah memang sosialisasi ya.
Sosialisasi dari penyelenggara kepada masyarakat dan juga kepada penyelenggara di tataran yang paling bawah. Karena.
Apa, kita banyak yang sudah kita amati selama ini kan, misalnya soal penyelenggaraan pemilu di TPS gitu ya.
Memang secara umum itu dianggap baik gitu ya.
Tetapi kita masih menemukan kan.
Hal-hal yang sebetulnya tidak boleh diulang lagi di pemilu yang kesekian kali.
Misalnya kemarin ditemukan misalnya ada kasus apa.
TPS di mana misalnya kelelahan ya dari KPPS yang.
Banyak petugas TPS.
Yang kemudian meninggal dunia gitu ya.
Ya, banyak itu kan memang selalu dikatakan dikonfirmasi dengan persentase dari total jumlah.
Tapi saya melihat ini ada problem apa namanya, problem situasi untuk mengatasi di tataran praktisnya.
Katakanlah sudah tahu bahwa pemilu ini akan 5 kotak, katakanlah begitu ya.
Dan artinya kita sudah bisa menduga kira-kira akan ada kerja yang overload di tataran paling bawah.
Sehingga kemungkinan terjadinya katakanlah potensi kecurangan di tingkat paling bawah itu tinggi.
Dan apa namanya, ini yang mungkin memang secara kasat mata bisa saja banyak yang nggak bisa dibuktikan.
Tapi saya mungkin melihat bahwa ini satu yang sangat serius untuk ditangani.
Jadi secara prosedur banyak catatan-catatan kritis.
Saya mau ke Mas Ferry dulu. Bang Ferry, Anda lihat nawaitunya awal kemudian para elit kita memutuskan.
Pemilu harus barengan aja.
Biar irit, biar nggak ada money politik, nanti Donald akan cerita soal itu.
Tercapai nggak semua harapan itu yang ketika undang-undang itu dibuat?
Gagasan awalnya sih begini Mas Budi, mau diserentakan agar ruang politik transaksional.
Proses pencalonan presiden tidak hanya berbasis kepentingan.
Tapi betul-betul kesepakatan ideologis, kurang lebih begitu ya.
Tetapi kelemahan partai politik kita.
Selalu ada ruang yang mau dimainkan sehingga transaksi itu tetap terjadi.
Misalnya keinginan agar pencalonan itu di awal, partai partai kemudian berkoalisi.
Tiba-tiba di ujungnya koalisinya cair lagi begitu ya, bisa bergabung lagi.
Nah, ini Padahal pertarungannya ketat, apa, keras sekali ya, keras sekali.
Nah, itu juga gara-gara komitmen untuk menjalankan.
Konstitusi itu kurang.
Misalnya di konstitusi bahwa partai atau gabungan partai politik boleh kok mencalonkan presiden.
Sehingga presiden kita mungkin agar lebih beragam.
Tidak timbul friksi, komitmen antara partai jelas begitu ya.
Tapi ujung ujungnya kemudian ada perubahan undang undang pemilu.
Ada pasal 222.
222 bahwa yang boleh mencalonkan presiden dan wakil presiden.
Ini ada syarat tambahan. Di konstitusi tidak ada syarat tambahan itu.
Karena itu sebagian penggiat pemilu bilang begini.
Kita ini negara beragam tapi presidennya kok itu itu terus.
Ini kita beragam atau tidak sebenarnya?
Karena memang setting undang-undangnya mengharuskan atau membuat pilihannya tidak banyak.
Iya, akhirnya disetting sedemikian rupa.
Komitmen itu malah tertuju kepada dua calon.
Yang ujung-ujungnya friksinya tinggi.
Sehingga pasangan lain harus kalau menang dia akan berpikir begini.
Kita harus merangkul.
Kalau tidak, kita akan perpecahan ini akan sampai dengan masa jabatannya habis.
Kalau kata teman-temannya Samara di koalisi jangan salahin partai dong.
Itu kan yang mau apa namanya masyarakat partai sendiri ya gimana pilihannya cuma itu.
Yang buat undang-undang.
Aturan main kan partai politik melalui DPR sebenarnya.
Kalau memang ada keinginan mau menjalankan konstitusi baik baik.
Mestinya harus ada komitmen berkonstitusi dalam undang-undang.
Nah, itu yang kita juga akan khawatirkan.
Bahwa 5 tahun sekali ada upaya mengubah undang-undang pemilu.
Kalau ada perubahan di soal soal teknis yang disampaikan oleh Mbak Dhani tadi.
Ada faktor kelelahan, bagaimana mengantisipasinya, oke.
Tapi kalau dirubah lagi sistemnya ya.
Sistem pemilu itu kan intinya konversi suara menjadi kursi begitu ya.
Diubah lagi soal cara menghitung kursinya.
Diubah lagi sistemnya, itu tidak elok.
Karena kalau setiap 5 tahun diubah, Mas Budi, itu bayangkan.
Peserta belum tentu paham.
Penyelenggara harus belajar lagi sistem baru.
Pemilih juga kebingungan dengan sistem yang baru.
Akhirnya kita cuma trial and error saja.
Oke, Bang Donald, harapan untuk membuat pemilu menjadi lebih ringkas, lebih murah.
Tidak ada money politics.
Jadi pengawasannya lebih irit karena bareng-bareng.
Jadi nggak perlu banyak saksi gitu.
Ya, secara angka-angka penyelenggaraan pemilu tentu ada cost yang terkurangi ya pastinya ya.
Tapi tentu ada harga juga yang harus dibayar.
Tadi Mbak Dhani menjelaskan beberapa harga yang harus dibayar.
bagaimana kita melihat
Bagaimana kita melihat para penyelenggara pemilu pada level terendah.
Petugas KPPS kemudian menderita kelelahan dalam proses penyelenggaraan pemilu itu sendiri.
Tapi bagi saya melihat salah satu problem kalau kita bicara tataran teknis penyelenggaraan pemilu.
Kita dihadapkan pada persoalan laten.
Salah satunya daftar pemilih misalkan saja.
Itu selalu menjadi persoalan yang tidak kunjung berhenti dan tuntas dari kepemiluan.
Maksudnya ada hak hak publik yang tercerabut di situ.
Konflik data pemilih kan selalu terjadi.
Perbedaan data pemilih versi Kementerian Dalam Negeri, versi Komisi Pemilihan Umum itu selalu terjadi perbedaan.
Seberapa penting itu punya dampak bagi substansi?
Basis pemilih yang paling dasar.
Kalau kita bicara soal pemilihan umum, kita bicara elemen people to right to vote.
Hak untuk memilih.
Kalau hak untuk memilihnya hilang karena persoalan administrasi kepemiluan.
Maka kemudian esensi pemilu, akses bagi masyarakat untuk memilih pemimpin itu bisa menjadi hilang.
Akses keadilan pemilu juga hilang.
Misalkan saja di situlah potensi terjadi electoral fraudnya terjadi.
Proses penggelembungan suara oleh oknum tertentu.
Kita tidak perlu menyebut apakah terjadi di presidensi, di capres atau pemilu legislatif.
Potensi kedua-duanya sama-sama terbuka itu untuk terjadi.
Jadi yang mau saya soroti di bagian pertama ini, Mas Budi,
Persoalan laten kita bicara soal proses formil kepemiluan.
Sebenarnya combine dengan persoalan.
Substansi kepemiluan.
Kita tidak pernah tuntas dalam bicara soal bagaimana penyelenggaraan administrasi kepemiluan.
Salah satunya daftar pemilih.
Nah, yang lebih substansial menurut saya juga adalah proses electoral justice-nya kan juga tidak jalan.